Saatnya informasi olahraga. Pertandingan Persija melawan Johor Darul Takzim di laga lanjutan penyisihan Grup H Piala AFC 2018 digelar.
Hari ini pukul 18.30 waktu Indonesia Barat. Sejak sore supporter kedua tim sudah mulai mendatangi Stadion Utama Gelora Bung Karno.
Sejak sore pukul 4, pendukung kedua tim sudah terlihat memasuki kawasan Stadion Utama Gelora Bung Karno.
Didominasi pendukung Persija yang datang berbondong-bondong hingga ada yang membawa anak-anak mereka.
Tidak hanya Persija, pendukung asal Johor pun datang untuk memberi semangat kepada jagoan mereka.
Prediksinya insya Allah 4-1. Kenapa tuh seoptimis itu tuh? Karena banyak Jakmania yang datang juga, itu bisa membantu pemain makin semangat lagi. Saya datang dari kemarin. Prediksi saya kalau boleh menang lah. Kalau seri pun boleh juga. Jangan kalah sudah.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Erlangga Wisnuaji di Stadion Utama Gelora Bung Karno, Jakarta.
Angga tadi mungkin dengar ya, supporternya optimis bisa mengalahkan lawan.
Tapi bagaimana sebenarnya kansnya Persija Jakarta di AFC?
Ya Putri, optimisme pendukung Persija ini memang
Cukup beralasan menurut saya karena dari segi rekor 5 pertandingan terakhir Persija di Stadion Utama Gelora Bung Karno Senayan ini rekornya sangat baik.
Tidak pernah kalah Persija di Stadion Utama Gelora Bung Karno.
Dan 11 gol yang dicetak oleh Persija dari 5 pertandingan ini saya rasa cukup menggambarkan bagaimana garangnya tim Macan Kemayoran.
Bila tampil di hadapan pendukungnya sendiri di Stadion Utama Gelora Bung Karno, Senayan, Jakarta.
Dan dari 11 gol yang dicetak Persija di Stadion Utama Gelora Bung Karno ini.
Tujuh di antara dicetak oleh penyerang mereka.
Marco Super Simic. Dan sebagai tambahan catatan adalah Persija hanya kebobolan dua kali bila tampil di Stadion Utama Gelora Bung Karno.
Namun sebenarnya kalau kita lihat statistik Persija di Piala AFC ini.
Persija sebenarnya sempat mengalami kekalahan saat pertandingan pertama saat bertemu di kandang JDT di pertandingan pertama.
Saat itu Persija kalah dengan skor cukup telak 0-3.
Namun kalau kita sedikit bisa review pertandingan pertama tersebut.
Persija saat itu tampil dengan pemain lapis keduanya.
Karena di saat yang
Di pertandingan berikutnya.
Persija harus menghadapi final Piala Presiden melawan Bali United.
Namun kemarin di konferensi.
Di konferensi pers.
Pelatih Persija Stefano Teco Cugurra.
Ini sangat optimis bahwa anak-anak asuhannya dapat meraih 3 poin di Senayan.
Karena kemenangan di pertandingan ini bisa dikatakan merupakan jaminan bagi Persija untuk dapat lolos ke babak berikutnya di Piala AFC.
Karena di pertandingan terakhir Persija ini.
Persija akan menghadapi.
Tim dari Singapura yang di atas kertas cukup lemah, yaitu Tampines Rovers.
Dan itu artinya bila kemenangan atas JDT malam ini tentunya akan memuluskan langkah Persija untuk dapat lolos ke babak selanjutnya, Putri.
Erlangga, sudahkah ada line up yang dirilis oleh tim Persija?
Ya, line up ini memang baru bisa diketahui mungkin sesaat sebelum kick off mulai pada pukul 18.30 nanti.
Namun kemarin pelatih Stefano Teco Cugurra menyebutkan bahwa.
Seluruh skuad Persija telah siap untuk tampil.
Ini termasuk Marko Simic, Rezaldi Hehanusa, kemudian dari Riko Simanjuntak dan juga Novri Setiawan yang selama ini dilanda cedera juga sudah bisa.
Kabarnya sudah bisa dipastikan akan tampil saat melawan JDT nanti.
Itu tentu menarik bagaimana kita melihat Teko meramu skuad pemainnya untuk menghadapi JDT malam ini.
Apalagi salah satu permasalahan yang dihadapi Persija adalah di bulan ini Persija, jadwal pertandingan Persija cukup padat.
Kali bertanding di bulan ini.
Nah, mungkin Anda di background suara Anda bisa melihat bagaimana pendukung Persija yang baru saja datang ke kawasan Stadion Utama Gelora Bung Karno Senayan untuk memberikan dukungan pada tim kesayangannya.
Tadi kalau saya bisa lanjutkan, Putri, bahwa Persija di bulan ini memang jadwal pertandingannya sangat padat.
Setelah melawan JDT malam nanti, tanggal 14 Persija akan menghadapi pertandingan Liga 1 melawan Borneo FC. Kemudian tanggal
20 Persija akan menghadapi pertandingan away melawan PSIS dan tanggal 24 kembali Persija tampil di Piala AFC untuk pertandingan away melawan Tampines Rovers.
Dan tanggal 28 kembali Persija harus menghadapi big match melawan Persib Bandung.
Ini tentunya menjadi perhatian bagi Teco bagaimana dia harus meramu kekuatan tim, bagaimana agar Persija tidak kehabisan bensin dalam menghadapi pertandingan yang cukup padat bulan ini, Putri.
Oke, menarik sekali.
Angga, kita tunggu tentu saja hasilnya nanti seperti apa.
kami tunggu terus informasi terbaru dari anda terima kasih